Mila bakal merhatiin Babe.
Nanti hati Aa masih panas.
Kakak Tisna cemburu ya?
Lu gak mau ngojek kan?
Lu cuma mau manggil doang kan?
Eh, ntar dulu, kok galak amat sih?
Apaan gue buru-buru mau jemput Ani?
Kok nyebut aneh nggak pakai dandan dulu?
Tumben gak pakai jaket.
Pantes kelihatan ceking.
Aduh, aduh, aduh, aduh, sakit banget.
Aduh, aduh, aduh.
Ampun nggak lu?
Mau ngapain dia nelpon Neng Rika?
Yang olahraga Minggu pagi di Sudirman.
Yang rame banget.
Kakak Tisna tahu kan?
Ya tahu atuh.
Masa kar begitu aja nggak tahu?
Ada apa, Be?
Babe manggil?
Kalau orang udah nyebut nama lu berarti gua manggil.
Kagak sempet be.
Ampun dah gua.
kaki gue kanjak anak lo deh
Kalian kompak banget. Nih, baju yang gue beliin kemarin. Ah.
Tolong kamu jualin ya.
Kirain mau ngasih.
Ternyata minta tolong dijualin.
Mila kan ngurusin Babe juga, Be.
Hah? Gua mau sarapan aja kagak ada.
Itu juga kagak lo bikinin buru-buru.
Kalau ada yang merhatiin.
Si Mae, emaknya si Tati.
Aku lagi banyak kerjaan banget nih.
Harus kirim barang-barang.
Terus ketemu sama orang.
Aku hari ini gak bisa nganterin kamu.